Banjir kembali menerjang sejumlah wilayah di Kota Kendari, Sulawesi Tenggara.
Salah satu yang terparah terjadi di wilayah Kecamatan Kadia.
Beginilah situasi yang terjadi di kawasan Tugu MTQ di Kecamatan Kadia, Kota Kendari pada Jumat malam.
Setelah sempat surut pada Kamis pagi lalu, banjir kembali menerjang kota Kendari.
Berdasarkan data Basarnas Kendari, hujan deras terjadi sejak pukul 17 WITA.
Akibatnya banjir terjadi di beberapa titik di Kota Kendari, salah satunya di Kecamatan Kadia.
Pasir Putih. Sebelumnya pada 6 Maret 2020.
Banjir bandang menerjang Jalan Muhammad Hatta atau Lorong Lasolo di Kendari.
Tak hanya di permukiman, banjir juga menerjang dan melumpuhkan pelayanan Rumah Sakit Santa Ana.
Saat itu banjir juga terjadi di Jalan DI Panjaitan, Kelurahan Lepo-Lepo, Kecamatan Baruga.
Sekretaris Daerah Pemkot Kendari Ridwan Syah menyebut.
Banjir bercampur lumpur juga merendam sejumlah wilayah.
Salah satu yang terdampak adalah Kecamatan Kendari Barat.